Siapa nih di sini yang tim kalau sarapan tuh makanan berat?
Sekali-sekali sih boleh ya, tapi kalau sarapan itu kan perut kita masih kosong nih.
Jadi baiknya kita sarapannya yang sehat-sehat, yang alami-alami.
Nah, hari ini saya mau ngajak Anda nih, kita bikin sarapan yang sehat.
Tapi juga simple untuk dibikin di rumah.
Nah, saya nggak sendiri, saya sudah bersama Chef Shanto dari Grand Hyatt Jakarta.
Oke, Chef, alhamdulillah baik.
Chef, kita hari ini mau bikin makanan sehat apa, Chef?
Kita mau bikin menu dari poolside restoran Grand Hyatt Jakarta.
Namanya adalah prawn avocado salad.
Oke, jadi hari ini kita bikin salad ya, Chef ya.
Ya, kita hari ini bikin salad.
Seperti apa dan apa aja bahan-bahannya di Morning Tips berikut ini.
Oke, berarti kita bikin salad. Kita butuh apa aja nih, Chef, untuk bikin salad ini?
Kita butuh coriander.
Ini ada daun ketumbar.
Bawang bombay cuman dia merah.
Bawang bombay merah, kita bilangnya gitu ya kalau misalnya cari. Ya,
Oke, terus ini.
Sudah dimasak, sudah direbus sebelumnya.
dan sudah dikupas kulitnya
Sudah dikupas kulitnya.
Terus kalau yang ini?
untuk dressing nya ya
Ada lemon, ada avocado, terus ada arugula atau orang biasa manggil juga rocket lettuce juga.
Seasoningnya ada garam sama black pepper.
Oke, ini ada black pepper atau kalau nggak ada lada biasa juga nggak apa-apa.
Bubuk ya.
Bisa merica bubuk, cuma jangan terlalu banyak.
Jangan terlalu banyak.
Strong.
Oke, oh beda.
Pedes ya.
Saya bisa bantu apa nih, Chef?
Bisa bantu. Oke.
Tomat sama buahnya.
Sekarang kita campurkan semuanya di sini.
Itu sih udangnya direbus aja nggak pakai bumbu apa-apa.
Jangan terlalu matang ya.
Air mendidih itu sekitar 3 menitan.
Jadi langsung tunggu airnya mendidih dulu. Yes.
Langsung direndam es ya.
Biar nggak ada proses memasak lagi dia.
Cukup segini aja tomatnya. Yes.
Setelah itu kita potong bawangnya.
Ini bedanya, Chef, kalau sama bawang bombay biasa tuh?
Dia lebih soft dia.
oh teksturnya lebih soft ya
Teksturnya lebih soft dia, dan kalau bawang bombay kan di mata yang putih lebih berasa gitu.
Kita campur semuanya.
Lalu lemonnya bisa di nanti.
Buang dulu ujungnya.
Ini buat campuran dressingnya nanti.
Jadi diperesin ke
Bisa tambahkan garam.
Cukup ya. Segini aja.
Oh, pakai garam juga ternyata Dressingnya ya? Pakai garam juga.
Nah, Jadi simple dressingnya.
Dressingnya juga bisa dipakai salad apa aja.
Mix salad di rumah kan.
Sudah ada ya, ketika kita beli ada di sana ada tomato cherry-nya, ada timun kecilnya.
Langsung aja disiram di atasnya dia punya.
Alami, fresh, nggak perlu beli yang udah jadi juga ya.
Jadi tinggal siram aja.
Kita tinggal siram.
Lalu kita aduk.
Pelan-pelan karena ada alpukat.

Lalu jangan lupa koriandernya, boleh beberapa.
Untuk aroma dia punya rasa.
Oh, ini untuk aromatiknya juga ya.
Oh, ini belum nih.
Udah gini aja.
Hafal banget saladnya ini.
Simple, bisa dilakukan di rumah.
Bisa dibikin di rumah, simple, sehat.
Wah, pokoknya gampang banget bikinnya ya.
Oke chef, terima kasih.
Oke, kita langsung cobain salad yang tadi udah
Kita buat ya.
Nah, tapi sebelum makan seperti biasa jangan lupa cuci tangan.
Oke deh, kita langsung coba. Ini dia saladnya.
Kita coba prawnnya dulu.
buat yang lagi
Enak.
ini juga enak
Buat yang lagi punya resolusi hidup sehat gitu ya.
Jadi buat Anda yang mau coba bikin di rumah,
Ini dia bahan dan juga cara membuatnya.
nah kita pesen sedikit

saya salah satu orang